ketika di rumah juragan
Kita ke rumah juragan bos.
Kita depak si Rambo dari sini.
Kita rebut kembali pangkalan.
Kita ini pekerja transportasi umum.
Di mana harga diri kita?
Ane kasih tahu sama ente semua.
Kita itu sudah semangat.
Ini ndak perlu nasihat.
Kita nggak ikutan sholat berjamaah.
Aduh, kita sholatnya sendiri-sendiri aja ya di sini.
Males aku ada si Rambo.
Yaudah, kita gantian aja.
Kamarnya teh kecil pisan.
Orang lagi dalam keadaan begini.
Lu masih ngomentarin kamar.
Ini kamarnya Sadam.
Kalau kamarku lebih kecil.
Kecil banget atau kecil aja?
Wulan teh lagi M.
Lo mah kalau diajakin sholat kayaknya alasannya berhalangan mulu.
Bukan alesan, Mpok.
Wulan kan berhalangannya sebulan sekali.
silahkan berhenti berbicara
saya di sini
Udah ya foto buruan.
Dari encang gua.
Biar cepet kelar.
Ikutin aja biar cepet.
Iya, lagi pula senyum itu ibadah.
Bisa dapat pahala.
Masuk surga nanti.
Lu ngeledekin gua ya?
Kalau begitu kamu menghitungnya dalam hati saja.
Giginya udah kering.
Hitung dalam hati saja masih gagap.
Tidak tidur juga rupanya.
Kita ke rumah juragan bos.
Kita depak si Rambo dari sini.
Kita rebut kembali pangkalan.
Kita ini pekerja transportasi umum.
Di mana harga diri kita?
Ane kasih tahu sama ente semua.
Kita itu sudah semangat.
Ini ndak perlu nasihat.
Kalau udah dipegang teh harus bayar, Kang.
Saya nggak tahu.
Bayar atuh, Kang.
Ah, berapa tadi tuh?
Aneh nggak mau megang.
Mbak belanja dulu ya.
Oh iya, sama nanti siang Bila mau ke kampus ya?
Ya mau ngurus kuliah.
Ke kampus pasti ngurusin urusan kuliah.
Mau bayar uang semester.
Emang duitnya udah ada?
bisa dicicil kok mbak
ya nggak ada korban

kayaknya udah berhasil
aku mau ngeres
biar gua urusin
biar gua ngeres
biar gua ngeres
biar gua ngeres
Ke rumah juragan bos, Kang, mau demo.
Ditinggal aku rupanya.
Padahal kemarin itu.
Aku ikut pertemuan.
Tidak setia kawan mereka rupanya.
Kang Togop kan temer.
Iya, yang demo kan supir-supir, Kang.
Setahu saya teh.
Kawannya supir kernet, Kang.
Kalau mereka teh tidak setia.
Sama yang bukan kawannya.
Penumpang tuh makin lama makin sepi.
Sadam masih SD.
Makin lama makin butuh biaya.
Kamu itu loh.
Cepet selesain kuliahnya.
Ya wes, Mak berangkat dulu.
Pala gua kebedol.
Kenapa lewat situ lo?
Gak kompak lu.
Gua tuh udah kebawa emosi.
Gua tuh udah kebawa emosi.